Inilah detik-detik penghadangan supporter PSIS yang menuju Stadion Jatidiri.
Semarang, Jawa Tengah, Jumat sore 17 Februari 2022.
Emosi massa terpancing karena tetap tidak diizinkan masuk stadion.
Oleh aparat yang bersiaga di gerbang masuk Stadion Jatidiri.
Beberapa supporter mengaku sudah membeli tiket dan meminta izin pulang kerja lebih awal.
Karena itu mereka kecewa saat sehari sebelumnya diputuskan.
Pertandingan digelar tanpa penonton.
Kita sangat menyayangkan ya Mas ya, tapi kita harus menghormati keputusan itu.
Kita hadir ke sini juga bukan untuk apa-apa kok.
Kita ke sini kan karena rasa cinta saya, teman-teman juga suka sama PSIS gitu loh.
Situasi memanas ketika semakin banyak supporter yang datang dan memaksa masuk ke stadion.
Negosiasi berjalan alot sehingga massa mulai mendorong barikade aparat.
Semprotan air dari mobil water cannon malah membuat massa beringas menyerang petugas.
Akhirnya, polisi terpaksa menembakkan gas air mata untuk membubarkan massa.
Aparat keamanan tidak mau kecolongan apabila laga PSIS melawan Persis ini berakhir ricuh.
Sebab kedua tim memiliki rekam jejak kerap saling serang di luar stadion pasca pertandingan.
Kita punya sejarah dengan Solo.
Pada saat pertandingan ke Solo kemarin.
Itu supporter Semarang.
Mengalami penyerangan ketika kembali dari pertandingan.
Nah, peristiwa ini kemudian menjadi pemicu.
Memunculkan suara-suara di kalangan supporter yang ada di Semarang bahwa akan melakukan balasan ketika supporter Solo berkunjung ke Semarang.
Kerusuhan ini pun menambah panjang daftar insiden keributan sepak bola di tanah air.
Setelah yang terakhir kali terjadi di Stadion Kanjuruhan Malang pada Oktober tahun lalu.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.